Saat mengunjungi Mahkamah Konstitusi Rabu ini.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini enggan menjawab secara terperinci.
Soal pencalonannya dalam pemilihan kepala daerah DKI Jakarta.
Oleh Megawati Soekarno Putri.
Mbak Risma kalau maju harus pakai ini, pakai ini, pakai ini gitu loh.
Jadi tidak mau, maksudnya ya aku harus rela gitu loh.
Nggak bisa kemudian aku apa namanya, oh dipaksa begini gitu, nggak bisa gitu. Tapi rela nggak Bu sebenarnya Bu?